Kita awali CNN Indonesia Newsroom hari ini dari informasi terkait kelompok bersenjata yang kembali melakukan teror.
Dengan menyandra pesawat dan penumpang pesawat perintis milik Susi Air di Distrik Wangbe, Kabupaten Puncak, Papua pada Jumat.
Kapolda Papua Irjen Pol Mathius Fakhiri membenarkan peristiwa penyanderaan tersebut.
Kapolda Papua juga menyatakan bahwa penyanderaan yang dilakukan sekitar 30 anggota kelompok bersenjata tersebut.
Terjadi pada Jumat sekitar pukul 10 waktu Indonesia Timur.
Namun saat ini pesawat dan pilot sudah dibebaskan oleh para penyandera.
Kapolda menambahkan saat ini polisi masih meminta keterangan pilot pesawat yang merupakan warga negara Selandia Baru.
Sandra sama ya. Ya, memang kemarin Jumat itu sekitar jam kurang lebih jam 6 lebih sedikit ya. Pilot Pilatus dari Susi Air itu sempat dihalang-halangi.
Namun mungkin atas bantuan dari masyarakat lainnya.
Sehingga kami berterima kasih ada masyarakat yang punya hati untuk bisa mengkomunikasi dengan saudara-saudara yang menahan pilot.
Sehingga dia bisa kembali dengan selamat di Mimika itu kurang lebih setelah 2 jam.
Ini sempat dihalang.
Dan yang bersangkutan telah kembali.